Sekitar pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat,
Gempa bermagnitudo 5,1 mengguncang Jember, Jawa Timur.
Warga yang akan melakukan aktivitas di pagi hari.
Mendadak panik setelah merasakan getaran.
Di lingkungan Gumuk Bago, Kelurahan Tegal Besar,
Kaliwates, warga yang panik berhamburan keluar rumah.
Bahkan sejumlah rumah warga mengalami keretakan di bagian sudut rumahnya.
Keretakan ini terjadi pada penyangga rumah.
Yang membuat pemilik khawatir jika ada gempa susulan, rumahnya akan ambrol.
BPBD Kabupaten Jember masih melakukan pengumpulan informasi terkait kerusakan.
Info sementara, gempa menyebabkan kerusakan rumah penduduk.
Di kawasan pesisir pantai Kabupaten Jember.
Seperti Kecamatan Ambulu dan Wuluhan.
Tapi agak keras gitu ya? Iya. Sampai apa aja Pak yang goyang tadi?
Ya, rumah sama jaga lagi.
Ini barusan keluar dari rumah, Pak?
Iya, semua ini keluar semua.
Sementara itu, getaran gempa juga dirasakan oleh warga di Kabupaten Banyuwangi.
Warga sempat panik dan keluar rumah untuk menyelamatkan diri.
Ya, tadi merasakan gempa sangat terasa kok, Mas, tadi.
Berapa lama gitu?
Ya, kira-kira ada 20 detik lah.
Tapi itu guncangannya.
Nggak sekali itu, Mas.
Sekali getaran langsung berhenti.
Getaran lagi, getaran lagi.
Terus tadi banyak yang lari juga dari luar rumah.
Banyak warga yang lari, Mas.
Berdasarkan data dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
BMKG kelas 3 Banyuwangi.
Lokasi gempa berada di 42 km barat daya Jember.
Dengan kedalaman 10 km.
Gempa tersebut merupakan gempa tektonik.
Yang terjadi di lempeng laut dan tidak berpotensi tsunami.
Benar telah terjadi gempa pada tanggal 16 Desember 2020.
Pukul 6.00 WIB.
Terjadi di barat daya Jember dengan magnitudo gempa 5,1 skala Richter.
Terjadi gempa, jenis gempanya tektonik di lempeng laut.
Tidak berpotensi tsunami.
BPBD Kabupaten Banyuwangi masih melakukan monitoring.
ke sejumlah desa
Desa dan kecamatan untuk mengetahui dampak kerusakan akibat gempa.
Tim Liputan CNN Indonesia.